Dalam rapat pengendalian inflasi yang dipimpin oleh Menteri Dalam Negeri Senin siang,
Menteri Sosial Tri Rismaharini mengatakan,
Sejak Sabtu 3 September, pihaknya telah mulai menyalurkan bantuan langsung tunai BBM.
Di 34 provinsi di Indonesia meskipun belum menyeluruh.
Risma menambahkan total 20,6 juta keluarga penerima manfaat.
Akan menerima bantuan uang tunai sebesar Rp600.000 untuk 4 bulan.
Yang akan dibayarkan dua kali pada bulan September dan Desember 2020.
Risma menambahkan, PT Pos akan mengantar bantuan langsung tunai ke masyarakat.
Yang tidak mampu datang ke kantor pos.
Ini di PT Pos sudah 18.800.000 lebih yang sudah siap untuk disalurkan.
Bapak Ibu sekalian, sesuai dengan perjanjian PT Pos,
Memang kami akan menyerahkan langsung ke penerima.
Tapi biasanya memang.
Warga kemudian ingin mengambil ke PT Pos.
Namun skema pembagian bantuan langsung tunai tidak sepenuhnya diterima oleh masyarakat.
Di Surabaya, Jawa Timur, para nelayan di Kampung Nambangan menilai
Bantuan langsung tunai tidak akan banyak membantu.
Kesatuan Nelayan Tradisional Indonesia atau KNTI Jawa Timur mengatakan,
Jauh sebelum harga BBM naik, subsidi harga BBM bahkan belum bisa dirasakan nelayan kecil.
Ini dikarenakan karena memang kebijakannya.
Jadi hanya nelayan besar ya.
Nelayan yang kapal di atas 10 sampai 30 JT yang bisa menikmati BBM bersubsidi jenis tertentu.
Sementara itu, alokasi subsidi BBM berupa bantuan langsung tunai untuk nelayan dirasa kurang membantu.
Nelayan harus bisa mendapatkan santunan atau semacam bantuan sosial.
Nah, itu pun juga tidak bisa membantu.
Karena ini kalau BLT memang sampai berselang berapa lama.
Paling sampai 6 bulan atau 6 kali, misalkan 6 kali pencairan.
Karena itu, KNTI Jatim merekomendasikan terdapat BBM bersubsidi yang didistribusikan.
Melalui kelompok dan koperasi nelayan.
Sistem distribusi ini dinilai KNTI lebih efektif dan tepat sasaran sampai ke nelayan.
Tim Liputan CNN Indonesia.